Abdi Dalem Musikan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Minggu siang mengadakan konser menyambut peringatan Sumpah Pemuda.
Abdi Dalem Musikan merupakan Korps Musik Eropa Keraton.
Yang sempat dibekukan lebih dari setengah abad lamanya.
Dan diaktifkan kembali pada 18 Agustus lalu.
Abdi Dalem Musikan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Kembali mengadakan konser untuk memperingati kelahiran Sumpah Pemuda.
Konser diadakan Minggu siang di Bangsal Mandalasana Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Dengan membawakan sejumlah lagu nasional dan daerah bertema persatuan.
Abdi Dalem Musikan merupakan korps musik Eropa Keraton.
Yang sempat dibekukan selama lebih dari setengah abad.
Beberapa lagu nasional dan daerah seperti Garuda Pancasila.
Satu Nusa Satu Bangsa.
Bengong cumpai, ondel-ondel.
Dan beberapa lagu lainnya dinyanyikan dalam konser.
Konser kedua.
Di dalam musikan ini diberi tema Mandalasana untuk Bhinneka.
Selain untuk terus melestarikan keberadaan abdi dalem Musikan,
Konser juga digunakan sebagai ajang untuk terus membina persatuan dan kesatuan bangsa.
Dengan berlandaskan Bhinneka Tunggal Ika.
Konser dipimpin oleh KPH Notonegoro sebagai konduktor.
KPH Notonegoro merupakan suami dari GKR Hayu putri keempat Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Pernah belajar sebagai konduktor semasa berkuliah di Amerika Serikat.
Itu bangsal yang khusus dibuat untuk musik barat. Tapi sudah mungkin.
dan perhatikan video selanjutnya
Tidak pernah dipergunakan.
Kemarin menepati 17 Agustus.
Kita coba tampilkan sekali.
Kemudian ada permintaan banyak kebetulan dari masyarakat.
Kepengen minta supaya Mandalasono ini ada lagi.
Nah, ini kebetulan momentumnya adalah Sumpah Pemuda.
Kami mencoba untuk menampilkan lagu-lagu.
Tentang Sumpah Pemuda kaitannya dengan kebinekaan.
karena sumpah pemuda ini adalah suatu lagu yang sangat berharga

Budaya bangsa tuh udah mulai luntur tuh dengan adanya ini kan.
Kayak kolaborasi dari Aceh sampai Papua tadi.
Jadi kayak kesannya tuh biar orang tahu kalau Indonesia tuh emang luas budayanya dengan dari lagu-lagunya itu.
Dan pengunjung di sini pun nggak hanya bisa melihat keraton dari sisi sejarahnya aja.
Tapi juga dari musik, dari seni-seni lainnya kayak gitu.
Abdi Dalem Musikan awalnya dibentuk semasa pemerintahan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8.
Untuk membawakan lagu-lagu Eropa saat tamu negara berkunjung ke Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Beberapa lagu seperti lagu kebangsaan Belanda Wilhelmus, lagu kebangsaan Jepang Kimigayo.
Dan lagu kebangsaan Amerika Serikat The Star Spangled Banner.
Fasih dibawakan oleh abdi dalam musikan dari Bangsal Mandalasana.
Selain itu, Abdi Dalem Musikan juga sempat beberapa kali menggelar konser di luar keraton.
Yang ditonton oleh masyarakat umum.
Pasca Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat bergabung dengan Republik Indonesia,
Abdi Dalem Musikan kemudian dibubarkan karena kekurangan dana.
Dan semakin sedikitnya tamu negara yang berkunjung ke keraton.
Setelah lebih dari setengah abad bubar, Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat memutuskan
Untuk mengaktifkan kembali Abdi Dalem Musikan.
Diawali dengan mengadakan konser untuk pertama kalinya di depan publik pada 18 Agustus 2019.